Sementara itu, saksi ahli balistik dari Polri Arief Sumirat yang dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Menjelaskan tentang jenis senjata yang digunakan berdasarkan proyektil yang ditemukan di TKP Komplek Polri Duren 3.
Arief Sumirat menjelaskan berdasarkan 4 proyektil yang diserahkan Polres Jakarta Selatan.
Ada dua senjata yang digunakan dalam peristiwa penembakan, yakni senjata jenis Glock 17 dan HS.
Hal ini sesuai dengan keterangan Richard Eliezer pada Selasa 13 Desember lalu.
Balistik terhadap satu buah anak peluru bersarang di punggung korban berasal atau diledakkan.
Atau ditembakkan dari senjata api Glock 17 seri MPY.
Itu kesimpulan saudara.
Apakah Anda mengambil langsung dari korban?
Oke, tidak ya.
Kemudian bahwa dari hasil pemeriksaan.
Secara laboratorium balistik terhadap satu buah butir logam anak peluru di pipi kiri.
Tidak diketahui atau berasal dari diledakkan dari atau ditembakkan dari senjata jenis apa.
Apakah setiap peluru atau anak peluru akan mengandung
Berbahan kuningan dan timbal.
Jadi metalnya mengandung unsur yang sama.
Artinya semuanya, termasuk yang di otak juga?
Kemudian yang di dalam otak itu tidak identik dengan senjata Glock 17 MPY 8.
Yang di otak Tidak bisa kita bandingkan karena serpihannya sangat kecil. Betul?
Dengan dua senjata itu tidak dibandingkan?
Yang Anda terima senjatanya MPY 851 Glock 17, betul?
Anda sudah bisa bandingkan yang lain kan, peluru sisa dengan peluru yang ada.
Kenapa yang di dalam otak Anda tidak bisa?
Yang di otak, di jaringan otak itu karena bentuknya sangat kecil.
Jadi kita tidak bisa bandingkan ke dua senjata yang akan dibandingkan.
Bentuknya sangat kecil, sekitar 2 mili.
Kalau kami boleh menyimpulkan, apakah kalau
Kami boleh menanyakan.
Kami ulangi.
kami boleh menanyakan lagi
Tanyakan kembali, jika ada senjata lain yang bisa dibandingkan, apakah ahli bisa menentukan bahwa yang di otak itu milik senjata lain?